Ditemukan mayat salah seorang perempuan di Kelapa Gading yang bersimbah darah diduga dibunuh.
Kemudian dari hasil olah TKP, analisa serta penyelidikan, kami telah mengantongi identitas pelaku.
Saya Niluh Puspa. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.